Berlibur ke Korea Selatan tak lengkap rasanya jika tak mencoba hal-hal unik dan keren.
Salah satunya, Anda bisa mencoba kereta cepat Korea atau yang disebut dengan KTX.
KTX merupakan satu dari sekian banyak transportasi publik yang ada di Korea Selatan.
Yang membantu memudahkan masyarakat berpergian.
KTX melayani lebih dari 35 rute perjalanan yang siap membawa Anda menjelajahi seluruh wilayah Korea Selatan.
KTX melaju dengan kecepatan 305 km per jam.
Kali ini yang akan saya coba adalah rute Seoul menuju kota Gangneung dengan jarak tempuh sekitar 229 km.
Nah, sebelum berangkat dari Seoul Station, Anda bisa memesan tiket KTX secara online.
Melalui laman info.korail.com dengan memilih rute Seoul menuju Gangneung.
Terdapat tiga jenis tiket, yakni business class yang dibanderol 33.000 won atau sekitar 370.000 rupiah.
Untuk ekonomi kelas seharga 27.000 won atau sekitar 300.000 rupiah.
Dan terakhir, standing atau non-reserve seat dijual seharga 23.000 won atau sekitar 260.000 rupiah.
Kali ini saya akan mencoba jenis business class.
Interior kereta didominasi warna putih dan bersih akan menyambut Anda saat memasuki gerbong K.

Bagi Anda yang membawa koper, tak perlu khawatir, karena di dalam kereta ini tersedia area yang cukup luas untuk menaruh koper Anda.
Selain itu, di bagian atas juga disediakan ruang untuk menempatkan koper atau barang yang tidak terlalu besar.
Terdapat 48 kursi penumpang yang dibalut warna biru.
Di setiap kursi ada berbagai fasilitas yang disediakan.
Mulai dari monitor dengan layar sentuh yang memiliki berbagai fitur,
Seperti saluran TV dan YouTube.
Hingga akses internet dengan WiFi gratis.
Selain itu, bawah pegangan kursi terdapat 4 soket USB dan 2 buah colokan listrik.
Jika Anda haus, di kereta KTX ini juga menyediakan vending machine yang menjual minuman dengan pembayaran cashless.
Tak ketinggalan, kereta ini juga memiliki toilet yang bersih.
Bahkan di KTX ini juga mempunyai toilet khusus bagi penyandang disabilitas dan ruang ibu dan bayi atau nursery room.
Sepanjang perjalanan, guncangan di dalam kereta sangat minim sekali dirasakan.
Nah, baru saja saya tiba di stasiun Gangnam.
Di mana setelah menempuh kurang lebih perjalanan 2 jam.
Tadi saya merasakan bahwa perjalanan dengan menggunakan KTX ini sangat nyaman.
Bahkan di dalamnya ada banyak fasilitas yang bisa membuat kita lebih nyaman.
Nah, jika Anda berkunjung ke Korea Selatan, jangan lupa ya untuk mencoba kereta.
yang bisa membawa anda lebih cepat adalah kereta ktx ini
yang bisa membawa anda lebih cepat adalah kereta ktx ini

Kus Indra, Korea Selatan.